Ya, sekarang kita akan ke Pulau Bangka. Di sana pulau yang memang sangat indah ya, tetapi juga selain memang alamnya indah, Bangka juga punya hidangan olahan khas yang lezat bernama ikan lempah kuning.
Nah, masakan ini kerap jadi incaran para turis yang mengunjungi Pulau Bangka.
Selanjutnya kami akan ajak Anda untuk memasak dan juga mencicipi menu olahan ikan yang lezat ini. Ini dia informasinya. Ada banyak cara untuk menikmati keindahan alam Bangka. Yang tak boleh dilewatkan adalah menikmati keindahan pantai-pantai yang tersebar di sepanjang pesisir Bangka. Yeay, tadi udah puas main-main di pantai, sekarang saatnya kita makan. Tapi karena di sini nggak ada yang
jadi rasa ikan lempah kuning itu kayak gimana gimana mau cobain
Sudah tahu pasti rasa ikan lempah kuning tuh kayak gimana. Gimana? Mau cobain? Bahan-bahan yang dibutuhkan untuk membuat ikan lempah kuning ini cukup sederhana.
Bumbu yang dihaluskan adalah bawang merah, bawang putih, cabai merah, kunyit, dan terasi.
Untuk penambah aroma, kita gunakan serai.
Nah, yang membuat rasa masakan ini lebih otentik lagi adalah potongan.
Nanas segar untuk memberi rasa asam manis pada kuahnya.
Kali ini saya menggunakan ikan tenggiri.
Namun Anda juga bisa menggunakan ikan lainnya seperti ikan kakap.
Setelah semua dimasukkan, yang terakhir adalah nanas segar.
Masak dengan api kecil dan tunggu beberapa saat sampai semua bumbu meresap dengan sempurna.
Dari cowok udah ngasih pendapat, dari wanita juga udah ngasih pendapat.
Ibu-ibu, anak-anak, makanan saya resepnya boleh dicatat loh tadi, mantap.
Jangan lupa masukkan Bangka ke dalam daftar tujuan wisata akhir pekan Anda bersama keluarga ya.
Anita Mae, Bangka.